Sakit gak segini?
Papa tuh kepengen.
Kuliah kedokteran.
Kamu jadi dokter.
Ya enggak lah.
Terserah Riri aja mau jadi apa.
Riri jadi dokter.
Awalnya gue emang pengen kasih tahu lo.
Tapi gue khawatir sama kondisi jantung lo.
Gue liat Riri dulu ya.
Suami kamu telah datang, Ri.
Selama ini kamu selalu berkorban.
Berkorbanlah sekali lagi.
Untuk tetap hidup.
Agar dia tidak sedih kehilangan kamu.
Saya suami pasien.

riri jangan tinggalin aku
Maaf, ini salah.
Aku.
jadi satu pulau
Jadi ini semua gara-gara lo.
Gak usah sok tanya lu.
Adik gue koma sekarang di sini.
Dan lu ada di sini, pasti semua gara-gara lu kan?
Semua gara-gara lo kan?
Lu bukan cuma nyakitin hati adik gue.
Tapi lu juga nyakitin hatinya Tanti.
kenapa lo gak pergi aja dari kehidupan
Ini maksudnya apa?
Udah ada tanda tangan gue.
Lu tulis berapa harga lo di situ.
Lu pergi dari kehidupan adik gue.
Dan Tanti selamanya.
pernah gak bisa
Gue gak butuh.
Gue akan segera ngurus perceraian gue sama Tanti.
Tapi ingat satu hal.
Lo jangan pernah nyuruh gue untuk pergi dari Riri.
Karena gue gak bisa dan gue cinta sama dia.
Saya sudah tanya sama dokter.
Luka Riri.
luka lewi karena membuat kerja lemblor
Kemungkinan dia mau bunuh diri.
Pastikan dia tidak bahagia.
Ini gara-gara kamu semua tidak bisa membahagiakan keluarga.
Jangan kamu dekati Riri lagi.
Kalau kamu tidak bisa membahagiakan dia.
Aku mohon, biarin aku di sini.
Riri itu istri aku, Pak.
Aku mencintainya, Pak.
Aku tahu aku yang salah.
Tapi aku nggak tahu kalau kejadiannya akan seperti ini.
Seharusnya kamu yang ada di situ, bukan Riri.
Kalau perlu aku.
Yang mati gantiin Riri, Pa.
Mungkin dengan aku mati.
Riri gak akan menderita kayak gini.
Kalau sampai terjadi sesuatu dengan Riri.
Saya tidak akan pernah memaafkan kamu.
Nyakitin Riri.
Sekarang tinggal kamu buktiin kalau kamu benar-benar bisa jaga diri.
Aku akan jaga Riri.
Aku emang suami gak berguna.
Aku mencintai kamu, Ri.
Andi memang lebih berhak berada di sisi Riri saat-saat seperti ini.
Karena dia suaminya.
Tapi kenapa hati aku terasa sakit?
Kenapa aku gak bisa berada di samping Riri pada saat seperti ini?
Riri, kenapa malang sekali nasibmu?
Udah ya, Pak.
Riri pasti sembuh.
sakit dia sih
papa tuh kepengen
Kuliah kedokteran dan kamu jadi dokter.
Ya enggak lah.
Terserah Riri aja mau jadi apa.
Papa maunya Riri jadi dokter.